Kita beralih ke informasi selanjutnya, sebuah kecelakaan kapal laut berpenumpang tenaga kerja Indonesia terjadi di Malaysia.
Pejabat maritim setempat meyakini kapal mengangkut 40 orang tenaga kerja Indonesia.
Sementara itu, otoritas di Malaysia juga menyebutkan ada 10 jenazah yang telah ditemukan dalam kecelakaan ini.
Kecelakaan terjadi di sekitar perairan pantai Tanjung Leman, Johor, Malaysia pada Senin pagi waktu setempat.
Kabar ini bermula saat petugas penyelamat Malaysia mendapat laporan dari nelayan tentang kapal yang karam.
Petugas gabungan dari tentara dan juga polisi Malaysia serta tim SAR setempat langsung mengarah ke lokasi kejadian.
Kapal diyakini membawa 40 tenaga kerja Indonesia.
Selain korban tewas, otoritas Malaysia menyebut petugas masih mencari penumpang yang hilang.
Kapal diduga kelebihan muatan dan tertimpa cuaca buruk.